Dua bandar narkoba tewas ditembak petugas karena berusaha untuk melawan saat akan ditangkap.
Petugas berhasil menyita barang bukti 5 kg sabu-sabu dan senjata api.
Sementara itu di lokasi yang berbeda, petugas juga berhasil mengamankan 10 kg sabu-sabu.
Kedua tersangka ini merupakan bandar narkoba asal Aceh bernama Mahdi alias Panglima Mahdi dan rekannya Zahri.
Keduanya merupakan mantan petinggi Gerakan Aceh Merdeka atau GAM.
Mereka ditangkap petugas di pintu tol Tanjung Mulia, Medan, Sumatera Utara.
Lantaran melawan saat akan ditangkap, dua pengedar ini ditembak.
Dari dua tersangka, petugas berhasil menyita barang bukti berupa 5 kg sabu-sabu.
Sejumlah alat komunikasi, senjata api pistol jenis bareta dan amunisinya.
Beserta foto tersangka saat masih bertugas sebagai anggota GAM.
Selain itu, petugas juga menyita mobil kedua tersangka.
Di lokasi berbeda, petugas kepolisian juga menangkap 5 tersangka anggota sindikat pengedar narkoba jaringan internasional.
Dari kelima tersangka, petugas berhasil menyita 10 kg sabu-sabu dan 2 unit mobil.
Dari hasil penyidikan, barang bukti sabu-sabu seberat 15 kg tersebut dibawa dari Provinsi Aceh.
Barang haram tersebut dikirim dari Malaysia dan masuk ke Indonesia melalui pelabuhan kecil di Aceh dan Belawan.
Resi Erlangga, Medan.